Dipalsuin, Bu, suratnya.
Itu sertifikat rumah atas nama Pak Doni, Pak.
Makanya saya mau beli rumah ini.
Jadi ibu belum bisa ketemu Doni lagi ya.
Yaudah Bu, kita ke bengkel aja.
Saya yakin dia di sana, Bu.
Saya mau minta dia tanggung jawab soal rumah ini.
Bu Ranti mau pergi ya?
Malam-malam saya mau ambil baju jahitan saya, Bu.
Untuk besok pagi, Bu.
Udah, tapi saya lupa.
Bentar ya, Bu ya. Oh iya.
Ibu sakit ya?
Pak Harunnya ada?
Mobil saya ini suka mati-mati terus.
Iya, Pak Harun.
dia yang punya bengkel ini
Ini.
Bengkel ini punya saya sekarang.

Jadi bengkel ini sekarang punya kamu?
Saya nggak tahu.
Soalnya setiap mobil saya rusak,
Itu selalu Pak Harun yang perbaiki.
Terus kalau saya yang perbaiki nggak mau?
Ya boleh dong.
Ya udah kalau gitu saya ambil dulu alat-alatnya ya.

Mewah juga nih mobil.
Pasti perempuan ini kaya raya.
Yang begini nih yang mau gue jadiin istri.
Coba di starter mobilnya.

Saya bukan montir, tapi pemilik bengkel.
Aku Cindy.
Kalau ada masalah lagi sewa mobilnya.
Telepon saya aja ya.
Dari kapan kamu beli bengkel ini?
Perasaan 2 minggu yang lalu.
Pemiliknya masih Pak Harun deh.
Ya baru satu minggu aja.
Kebetulan saya beli rumah sekaligus juga dengan bengkelnya.
Karena katanya Pak Harun mau pindah ke Bogor.
Pak Harunnya meninggal karena kecelakaan di puncak.
Sertifikat rumah dan bengkelnya.
Belum saya sempat balik nama.
Kayaknya dia banyak duit.
Aku bisa kok bantu kamu.
Buat memproses balik nama.
Sertifikat rumah sama bengkel ini?
Nih, kartu nama aku.
Kamu boleh datang kapan aja.
Ke rumah ataupun ke mebel.
Mewah juga nih toko furniture.
Gue harus.
Nikahin tuh perempuan. Kamu udah datang mau ngasih kabar.
Kamu udah punya anak?
Aku pikir kamu masih single.
Aku sama papanya Vivi itu udah bercerai.
Jadinya itu anak sering banget uring-uringan.
Kalau ngeliat aku sama laki-laki lain.
Tapi udah biarin aja.
Paling juga dia pulang ke rumah langsung.
Rumahku kan dekat dari sini.
Oh ya udah kalau gitu.
Minta tolong urusin sertifikat tanah.
Dan bengkelnya aku beli dari sini.
sama si arun
Ya.
Selama biayanya cepat dan sesuai.
Hasilnya juga pasti cepat.
Tenang kalau itu sih.
Bu RT terima kasih.
Bu RT selalu bantu saya.
Dalam setiap kesulitan saya.
Kalau nggak ada Bu RT saya nggak tahu.
Udah jadi kewajiban tetangga untuk saling tolong menolong.
Silakan duduk, Bu.
Ada apa, Bu?
Maaf Bu Ratih, saya ke sini mau nagih uang kontrakan.
Soalnya udah telat 1 minggu, Ibu belum bayar uang kontrakan saya juga.
Kalau boleh saya minta waktu.
Bu, saya sehat ya, Bu.
Saya biar bisa mengambil upah dari menjahit.
Soalnya kan saya juga butuh, Bu.
Gini aja deh, Bu.
Kalau ibu udah nggak sanggup bayar uang rumah kontrakan saya.
Mendingan ibu keluar dari rumah kontrakan saya aja deh.
Biar rumah ini saya kontrakin sama orang lain.
Kok ibu tega bener ya sama Bu Ratih?
Ibu kan tahu kalau Bu Ratu ini baru keluar dari rumah sakit.
Tenggang rasa sedikit dong, Bu.
Bukan begitu, Bu RT.
Kalau Bu Rati nggak bayar-bayar kontrakan saya.
Tapi pakai perasaan dikit dong, Bu.
Masa orang lagi sakit diusir?
Ada apa ini, Bu?
Ini loh, Nak Irfan.
Ibu ini benar-benar keterlaluan.
Bu Rati belum bisa bayar kontrakan, langsung diusir.
Padahal ibu ini tahu kalau Bu Rati ini baru keluar dari rumah sakit.
Memangnya per bulannya berapa, Bu, kontrakannya?
Juta rupiah.
Bulan.
Ibu selalu merepotkan Nak Irfan.
Nanti kalau ibu ada uang, ibu ganti.
Gak usah mikirin itu, Bu.
Saya kan memang sengaja kemarin mau jenguk ibu.
Ibu kan lagi sakit.
Nanti soal uang kontrakan.
Biar saya minta saja sama Doni ya, Bu.
Dia sekarang di Jakarta, Bu.
Kerja di bengkel sepupu saya yang baru saja meninggal.
Dia sangat pandai mengurus bengkel, Bu.
Doni sudah punya usaha.
Nanti kalau ibu udah sehat.
Saya ajak ibu ke Jakarta ya.
Kita ketemu dulu.
Pasti saya pasti sembuh.
Sertifikat rumah sama bengkel kamu.
Makasih ya.
Sekarang Irfan nggak bisa ngusik bengkel dan rumah ini lagi.
Besar juga ya rumahnya.
Gimana kalau kamu jual aja rumah sama bengkel kamu?
Terus kamu cari tempat yang lebih besar dan lebih bagus.
Buat bantuin keluarga kamu.
Usaha bengkel kamu akan berkembang pesat dalam waktu yang singkat.
Kamu tenang aja.
Serahin semuanya sama aku.
Aku bisa atur semuanya kok.
pada dasarnya sih aku mau berusaha untuk membangun bengkel kamu dalam waktu yang singkat

Aku sedikit khawatir aja kalau nyerahin.

Belum saling kenal dan kita nggak punya hubungan apa-apa.
Kamu udah jadi istri aku.
Sepertinya dia sangat mencintai aku.
Gak ada ruginya juga nikah sama dia.
Aku bisa menguasai hartanya juga kan?
Kamu mau kan jadi istri aku?
Tapi aku kan udah punya anak.
Gak masalah kamu udah punya anak.
Anak kamu akan jadi anak aku juga. Iya, aku mau. Saya terima nikah dan kawinnya Cindy binti Hartono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bagaimana saksi? Sah? Sah. Alhamdulillah. Ini juga. Gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, mau cari siapa, Pak? Doninya ada, Bu? Maaf, Pak. Pak Doninya udah nggak tinggal di
saya terima nikah dan parahnya
Dipalsuin, Bu, suratnya.
Itu sertifikat rumah.
Atas nama Pak Doni, Pak.
Makanya saya mau beli rumah ini.
Jadi ibu belum bisa ketemu Doni lagi ya?
Kita ke bengkel aja.
Saya yakin dia di sana, Bu.
Saya mau minta dia tanggung jawab soal rumah ini.
Ini bengkel sepupu saya.
Jadi ini tempat Doni kerja?
Biasanya jam segini masih buka loh.
Saya coba telepon dia deh.
Gak aktif nomornya.
Kayaknya dia sengaja deh.
Menghilang dari saya.
Biar saya nggak bisa nemuin dia.
Dia tega nipu saya seperti ini.